Dari rekaman video amatir ini terlihat kobaran api dengan cepat melahap habis sebuah trafo listrik yang berada di gardu induk PLN Gambir Baru, Jalan Yos Sudarso, Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Petugas Sudin Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Pusat yang tiba di lokasi langsung berupaya memadamkan api.
Petugas sempat kesulitan memadamkan api lantaran kondisi aliran listrik masih sempat menyala.
Aliran listrik dipadamkan, petugas langsung berupaya memadamkan api.
Api baru bisa dipadamkan 1 jam kemudian setelah petugas damkar menerjunkan sedikitnya 4 unit mobil damkar.
Belum diketahui pasti penyebab terbakarnya trafo. Namun menurut warga sekitar, sempat terdengar suara ledakan cukup besar sebelum api melahap trafo tersebut.
Tidak ada korban jiwa maupun luka dalam insiden ini.
Tiba-tiba langsung api gede. Berapa trafo yang terbakar? Hah? Kira-kira dari pantauan.
Mata itu berapa trafo yang terbakar?
Kurang tahu kan dia posisinya di dalam. Oh, posisinya di dalam. Iya. Tapi apinya kelihatan dari luar. Kenapa? Apinya kelihatan dari luar. Kelihatan, besar juga awalnya itu.
Sementara itu, PT PLN Persero meminta maaf terhadap para pelanggan yang terdampak pemadaman listrik di sekitaran kawasan Gardu Induk Gambir Baru akibat terbakarnya trafo Gardu Induk.
Meski demikian, PLN mengklaim daerah yang terdampak pemadaman listrik ini kondisinya sudah kembali normal.
Pihak PLN sendiri mengaku tengah melakukan investigasi internal untuk mengetahui secara pasti penyebab terbakarnya trafo tersebut.
Ya, kita sedang investigasi, kita punya tim namanya tim.
Yang akan melakukan.
Investigasi secara.
Dulu penyebabnya. Di trafo ini sudah beroperasi.
Selama 20 tahun dan kondisinya sebenarnya masih bagus.
Dan selama ini melayani pelanggan dengan baik.
Belum, Pak, karena kita kan baru proses recovery ya, kita fokus recovery dan.
Tapi tim investigasi kita internal sudah tiba di lokasi untuk segera melakukan evaluasi penyebab dari. Pihak kepolisian.
Resort Jakarta Pusat yang tiba di lokasi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara sementara.
Untuk mempermudah proses penyelidikan, polisi memasang garis polisi di area terbakarnya trafo.
Selain melakukan investigasi, hingga kini petugas teknisi juga tengah melakukan perbaikan trafo yang sempat meledak dan terbakar.
selain melakukan investigasi hingga kini petugas teknisi juga tengah melakukan perbaikan trafo yang sempat meledak dan terbakar
rizky iqtyar yahya jakarta